Konferensi tingkat tinggi G20 telah menelurkan 31 kesepakatan bersama atau komunike.
Di antaranya reformasi perdagangan internasional.
Selain itu, penangguhan perang dagang oleh Tiongkok dan Amerika Serikat.
Mampu meredakan sentimen negatif pada negara berkembang termasuk Indonesia.
Konferensi tingkat tinggi G20 di Buenos Aires, Argentina.
Telah menghasilkan 31 kesepakatan bersama, khususnya terkait perdagangan bebas.
Anggota KTT G20 menyepakati.
Perdagangan sebagai alat utama pertumbuhan global.
Serta mengakui perlunya reformasi sistem perdagangan internasional.
Di samping itu, kesepakatan penangguhan perang dagang yang dibuat Amerika Serikat dan Tiongkok.
Di sela-sela pertemuan G20 mampu mengendurkan tensi perang dagang.
Sejumlah analis menilai penurunan tensi perang dagang memberi sentimen positif jangka pendek.
Untuk negara-negara berkembang termasuk Indonesia.
Mulai dari penurunan risiko pasar, penguatan rupiah,
Dan perbaikan investasi ke pasar modal Indonesia.
namun penangguhan perang dagang ini tidak hanya bergantung pada
Perang dagang ini tak serta-merta meredakan gejolak perekonomian global.
Amerika dan Tiongkok hanya menunda penerapan tarif tambahan pada awal 2019.
KTT G20 juga bersepakat melakukan reformasi World Trade Organization (WTO).
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan Indonesia harus menyiapkan posisi yang jelas.
Serta menjadi negosiator yang unggul dalam menghadapi era perang dagang bilateral.
Dan melemahnya sistem perdagangan multilateral.
Di lain pihak, Sri Mulyani yang turut hadir dalam KTT G20.
Melalui akun media sosialnya menjelaskan.
Kekompakan anggota G20 menjawab tantangan ekonomi dunia.
Ke dalam kebijakan satu arah kini seakan menguap.
Meski beberapa kemajuan penting telah dibuat lewat forum G20.
Sri Mulyani menekankan masih banyak tantangan yang belum terjawab.
Dan risiko masih membayangi perekonomian Indonesia.
Hasil pertemuan G20 dinilai tak serta-merta membuat Indonesia bebas dari tekanan eksternal.
Lantaran bayang-bayang ketidakpastian masih harus terus diwaspadai.